Keinformasi lain, Senin siang Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Menggelar konferensi pers untuk meluruskan polemik susu kental manis.
Dalam keterangan persnya, Kepala Badan POM Penny Lukito menjelaskan.
Yang menjadi permasalahan adalah iklan dan label produk susu kental manis.
Yang dinilai memvisualisasikan produk tersebut sebagai pengganti susu.
Badan POM menyatakan susu kental manis bukanlah produk pengganti susu.
Susu kental manis hanya diperuntukkan sebagai pelengkap makanan.
Sayangnya, sebagian masyarakat diketahui terkecoh oleh iklan produk susu kental manis.
Yang menunjukkan anak kecil meminum susu kental manis yang dicairkan layaknya susu murni.
Padahal susu kental manis tidak memiliki kandungan gizi serupa susu murni.
Susu kental manis tidak disarankan untuk dikonsumsi bayi di bawah usia 12 bulan.
Bahkan dilarang dijadikan pengganti air susu ibu.
Untuk menanggulangi polemik ini, Badan POM akan mengeluarkan peraturan pemerintah.
Dan iklan produk.
Rancangan peraturan ini telah dibahas selama 5 tahun dan sudah berada dalam tahap finalisasi.
Adalah iklan yang menyesatkan, ya, dan menyesatkan itu efeknya cukup kritikal karena ini menyangkut hayat hidup masa depan, ya, masyarakat, masa depan dari manusia Indonesia, ya, karena ini adalah 1 tahun, 3 tahun, 5 tahun pertama, ya. Jangan sampai membentuk anak yang biasa senang yang manis-manis.
Ya, itu kan 5 tahun pertama dari hidupnya.
Apalagi 1 tahun pertama ASI itu harus adalah ASI eksklusif.
Itu lain lagi, nanti silakan diinikan.
Nah, kenapa baru sekarang?
Saya kira bukan baru sekarang ya, hanya sekarang ini.
Ya, dengan adanya sosial media ya.
Di mana juga masyarakat bisa dengan mudah menyampaikan.
Memberikan pandangan dan persepsi masing-masing.
Sehingga kelihatannya ini baru muncul. Gitu ya.